Selamat sore, Anda masih bersama saya Yudi Yudawan dalam program spesial CNN Indonesia.
Kami bersama Sulawesi Tengah.
Dan saat ini saya bersama Bapak Wakil Presiden Republik Indonesia, Bapak Jusuf Kalla.
Untuk berdiskusi mengenai bagaimana ke depannya kebijakan pemerintah.
Terhadap penanganan korban bencana tsunami, gempa, dan likuifasi yang terjadi di Sulawesi Tengah.
Selamat sore, Pak.
Terima kasih kami sudah diberi kesempatan untuk berbincang dengan Bapak.
Terkait dengan gempa, tsunami, dan juga likuifasi yang terjadi di saudara-saudara kita di Sulawesi Tengah.
Banyak sekali kisah selain penyintas, survivor, ataupun juga korban.
Ada beberapa catatan terkait dengan bagaimana peran pemerintah dalam memberikan penanganan.
Terutama terkait dengan evakuasi, distribusi.
Bantuan, serta bagaimana penanganan warga terdampak gempa.
Apa yang bisa Bapak evaluasi ataupun Bapak lihat terkait dengan adanya isu masyarakat?
Ataupun adanya keluhan masyarakat.
Pemerintah terkesan lambat dalam memberikan bantuan, Pak.
Ya, memang gempa di Sulawesi Tengah.
Yang kemudian diikuti oleh tsunami dan likuifaksi.
Itu memang sangat berat.
Namun sebenarnya tidak lambat karena satu hari tentara sudah tambahan datang.
Kemudian juga BNPB sudah bekerja membagikan itu.
Ya, masalah sebenarnya kenapa banyak masyarakat seperti panik.
Dan juga pemerintah daerah panik itu karena listrik.
Mengakibatkan komunikasi hilang.
Tidak ada, handphone tidak bisa jalan karena tidak ada listrik.
Ketiga, BBM tidak bisa diatur karena pompa BBM juga rusak atau tidak ada listriknya.
Semua itu menyebabkan kepanikan.
Namun karena pemerintah dalam hal ini.
memang tugasnya bnpp dan tengah pemerintah itu tidak bisa diatur karena listriknya tidak ada listriknya

Kemudian juga bantuan yang datang dengan Hercules juga datang.
Setelah itu memang kelihatannya agak repot karena banyak yang ingin keluar dari Sulawesi Tengah.
Di keluar itu sebenarnya itu justru sangat penting agar beban pengungsi berkurang.
Tapi mereka pasti kembali lagi setelah itu.
Nah, itulah yang terjadi tentu pada minggu pertama.
Tapi kita juga berterima kasih dan surprise juga.
Bahwa listrik dapat pulih dalam waktu 10 hari.
Itu sangat cepat dibanding dengan pikiran semula kan.
Sehingga semua pulih, telepon jalan, BBM jalan, semua transportasi jalan.
Nah, ini menyebabkan
Bantuan itu cepat sebenarnya.
Hari kedua sudah masuk gitu, dari Makassar.
Walaupun mungkin karena terlalu banyaknya tidak banyak mencukupi, seperti itu.
Pengungsi itu boleh dibagi dua.
Ada pengungsi yang rumahnya rusak atau pengungsi yang karena takut.
Tidak rumahnya hanya rusak ringan, tapi takut tinggal di rumah.
Sekarang saya kira mereka setelah melihat dan perbaiki rumahnya makin berkurang kan pengungsi.
Saya tertarik dengan kepanikan.
Yang terjadi di Sulawesi Tengah, terutama di Palu. Kami dan tim CNN Indonesia.
Berada di sana sejak hari ketiga, Pak.
Kami melihat memang tadi kata Bapak katakan antrian kendaraan di semua SPBU, listrik mati.
Imbasnya pastinya dalam proses evakuasi korban.
Saya melihat bagaimana alat-alat berat tidak bisa bekerja ketika mereka tidak memiliki bahan bakar.
Kemudian juga tim relawan, tim medis tidak bisa memberikan bantuan untuk melakukan perawatan terhadap pasien.
Banyak pasien tidak bisa ditangani karena listrik.
Mengapa hal ini bisa terjadi, Pak?
Memang 10 hari Bapak katakan adalah waktu yang terbilang cepat.
Tetapi berkaitan dengan nyawa, berkaitan dengan para survivor yang membutuhkan bantuan saat itu.
Mereka sangat membutuhkan kecepatan, Pak.
Iya, korban di sana kan ada dua ya.
Korban karena tsunami yang di pinggir pantai.
Artinya walaupun tsunami di Sulawesi Tengah itu kalau dibandingkan tsunami di Aceh kan beda kan.
Kalau tsunami di Aceh itu.
Akibat daripada gempa 9.
Kalau di Sulawesi Tengah 7.
Artinya adalah tingginya air masuk itu bisa 20 meter dulu di Aceh.
Kalau 20 meter artinya bisa 10 kilo masuk ke dalam.
Tapi di Sulawesi Tengah itu kira-kira antara 5-8 meter.
Berarti masuknya itu kira-kira hanya sekilo.
Yang korban ialah orang-orang yang berada 1 kilo di pinggir pantai.
Talise itu macam-macam.
Korban yang kedua karena keruntuhan.
Kalau yang runtuh bangunan itu justru tidak untuk mencari korban tidak bisa pakai alat berat.
Karena kalau pakai alat berat justru makin hancur bangunan, makin meninggal orang.
Karena itu memang walaupun ada alat berat tidak akan dipergunakan, artinya membersihkan.

Yang dibawa botol-botol.
Itu pasti meninggal kan.
Walaupun kemarin yang diselamatkan evakuasi ya tidak banyak ya.
Tapi bagaimanapun nyawa seseorang sangat penting untuk diselamatkan itu.
Kalau yang di tanah bergerak itu ya karena rumahnya hilang, masuk ke dalam, penghuninya juga termasuk.
Dan mau akhirnya berat juga tidak bisa ke situ karena lumpur kan, bisa tenggelam.
lumpur kan bisa tergelam
Punya peralatan itu terbenam.
Lumpur itu tidak bisa kita jalankan.
Jadi memang tidak ada BBM.
Alat berat juga di Sulawesi Tengah sendiri sulit masuk.
Dari Poso banyak alat berat, tapi karena terputus jalan, tidak bisa masuk ke.

jadi tidak bisa masuk ke palu itu
Menunggu itu di.

Jadi tidak.
Dari Poso tidak bisa masuk.
Dari Makassar cuma lebih lama.
Dari utara juga susah.
Dengan pesawat terbang susah.
Terlalu berat untuk alat berat itu.
Jadi memang laboratorium baru masuk seminggu kemudian kan.
Baru masuk tambahan.
Ya, penyelamatannya sudah agak telat.
Tapi memang sekali lagi penyelamatan dengan alat berat bukan pilihan. Gitu.
Ini terkait dengan peran pemerintah daerah, Pak.
Ketika waktu itu saya sempat.
Mengutip pernyataan Bapak ketika memberikan pembekalan terhadap lembaga administrasi negara di sini, Bapak.
Bapak mengatakan seperti pemerintah daerah lumpuh di sana.
Berbanding terbalik dengan TNI yang bisa bergerak cepat.
Memberikan bantuan dan berkoordinasi.
Catatan seperti apa ketika Bapak mengevaluasi pemerintah daerah mengingat Indonesia adalah negara dengan ancaman terjadi bencana cukup besar, Pak?
Ya, saya datang pertama kan Jumat.
Itu berarti hari keempat atau hari kelima.
Karena Pak Jokowi datang dulu.
Jadi saya tidak tahu.
Itu pegawai gubernur dan kantor gubernur dan kantor wali kota belum nampak itu.
Jadi saya minta apelkan.
Cepat kita ingin mengetahui.
Baru diapelkan kira-kira hari ke-10 memang seperti itu.
Jadi ini karena ada dua hal.
Di samping saya bilang harus ditingkatkan manajemen krisis.
Karena ini kan harus ada protapnya.
Kalau terjadi apa-apa, orang berkumpul di mana.
Dan sehingga karena tidak ada listrik, tidak ada komunikasi, handphone tidak jalan.
Mereka kantor daerah itu Pemda itu susah mengumpulkan anak buahnya.
Dan kedua mungkin juga mereka terkena korban gitu kan.
Yang selamat mestinya harus berkumpul.
Untuk mendapat tugas-tugas.
Untung ada tentara yang didatangkan dari luar.
Didatangkan dari luar.
Yang menangani korem bantuan itu.
Memang oleh gubernur sendiri memutuskan itu.
Karena di kantor wali kota dan kantor gubernur itu boleh dibilang.
Pegawai-pegawai itu tidak berkumpul.
Tidak datang gitu kan.
Jadi setelah itu ya apel baru sekarang mulai berjalan lah.
Ada juga yang korban.
Itu terjadi juga di Aceh.
Di Aceh juga sama.
Lebih parah lagi karena kantor gubernur juga kena.
Kalau di sini dia kantor gubernur memang agak sedikit pecah-pecah tapi tidak rubuh.
Baik, Bapak, kita akan berbincang lagi terkait dengan bagaimana ke depannya pemerintah akan memberikan penanganan terhadap warga terdampak gempa.
CNN Indonesia program spesial.
Kami bersama Sulawesi Tengah akan kembali sesaat lagi.
Ya, Anda masih bersama kami berbincang mengenai bagaimana penanganan Palu dan kebijakan pemerintah terkait dengan gempa tsunami likuifaksi yang melanda saudara-saudara kita di Sulawesi Tengah.
Di program Kami Bersama Sulawesi Tengah.
Pak JK, kalau tadi kita sudah berbicara mengenai evaluasi, melihat bagaimana kondisi real sejak hari pertama hingga satu pekan, 2 pekan.
Saat ini sudah 2 pekan sejak bencana melanda Sulawesi Tengah.
Lalu pemerintah sudah bergegas dengan memberikan beberapa kebijakan terkait dengan relokasi, terutama warga terdampak gempa.
Lalu ke depannya seperti apa, Pak?
Target berapa lama akan bisa penyelesaian, lalu berapa anggaran disiapkan untuk itu, Pak?
seperti selama ini
Seperti.
Sering kita bicarakan, setiap bencana itu memulai ada tahapan tanggap darurat.
Yaitu memberikan evakuasi yang meninggal, kemudian melayani yang hidup dengan dalam baik pangan, kesehatan, juga shelter-shelter tempat tinggal sementara.
Itu berjalan. Setelah itu baru rehabilitasi dan kemudian rekonstruksi.
Tahap pertama kita jalani sekarang ini.
Memberikan evakuasi kemudian cukup setelah 11 hari, 10 hari.
Tidak mungkin lagi kita ketemukan orang yang hidup seperti itu.
Dan kita harus pasrahkan.
Masyarakat juga menerima itu ajaran agama juga begitu, mereka syahid gitu kan.
Kemudian masuk ke proses rehabilitasi. Yang pertama rehabilitasi dulu.
Baik sarana umum, karena kalau tidak jalan tidak jalan, listrik tidak jalan atau jalan.
Atau apa pun kan tidak bisa rekonstruksi.
Jadi rehabilitasi juga sekolah-sekolah harus direhab segera.
Dan rumah-rumah rakyat yang rusak, yang ringan direhab.
Setelah rehabilitasi maka kita jalankan rekonstruksi secara bersamaan nanti.
Yaitu yang rumah yang rusak berat dan atau yang perlu direlokasi.
Di sini kita akan membuat suatu setuju gubernur dan wali kota untuk membuat Palu yang lebih baik kan.
Yaitu lebih baik itu menghindarkan bencana akan datang dengan minta pandangan para ahli geologi untuk menentukan yang mana daerah merah.
Karena sering orang mengatakan ini memang daerah garis ini yang berbahaya harus tidak direlokasi.
Bangunan jangan ada di situ.
Baik bangunan masyarakat juga rumah-rumah.
Nanti ada garis itu.
Karena itu perlu langkah rehabilitasi atau rekonstruksi rumah rakyat.
Yang rusak tapi bukan daerah merah itu dibantu.
Dana seperti Lombok. Nah,
Yang rusak berat 50 juta, yang rusak ringan 25, yang rusak ringan itu.
Kemudian yang harus relokasi karena dia tinggal di daerah kayak daerah yang terkena itu bencana, harus pindahkan ke daerah lain.
Kota dan gubernur sudah setuju untuk menunjuk sutradara tertentu. Nanti di situ PU akan membangun perumahan perumahan yang baik yang akan ditempati korban seperti ini.
Di samping secara bersamaan tentu membangun infrastruktur, jalan, dan jembatan kembali dibangun.
Juga kantor-kantor atau bangunan umum kayak sekolah, masjid, rumah.
Ada yang lain itu harus.
Dan itu tanggung jawab pemerintah.
Kalau Aceh sendiri, Bapak katakan butuh waktu.
Sekitar 5 tahun. Lalu bagaimana dengan Palu?
Dan anggarannya sendiri seperti apa ini, Pak?
Aceh 4 tahun selesai.
Rencana kita 3 tahun, tapi.
Pada akhirnya 4 tahun baru.
Palu kita perkirakan 2 tahun.
Karena jumlahnya kan tidak sebanyak.
Dan tidak se.
Parah di Aceh.
Jadi 2 tahun kita bikin schedule-nya.
Program itu selesai. Biayanya.
Baru perkiraan awal.
Menyiapkan di APBN tahun depan.
Tahun ini tanggap darurat.
Miliar sudah disiapin untuk.
Orang tidak mungkin.
Terus di tenda kan bisa.
Terkait dengan warga yang saat ini bertahan, kami masih mendapatkan informasi mereka terbatas air bersih, MCK, terutama di beberapa pemukiman.
Bicara mengenai Palu berbeda mungkin dengan Lombok di mana mereka tidak tersentralisasi di satu tempat penampungan.
Apakah dalam proses rehabilitasi nantinya ini akan memang nanti akan dilakukan kebijakan khusus menangani hal ini, Pak?
Oh iya, apalagi menjelang musim hujan, maka dan sudah dibangun hunian sementara yang diperkirakan selesai dalam 2 bulan.
Jadi kita minta kesabaran daripada masyarakat di sana untuk sementara masih tinggal di tenda, tapi dalam waktu 2 bulan mereka dipindahkan ke hunian sementara.
Barak-barak itu ya lebih bersih, ya lebih terkumpul dapurnya, ada MCK-nya yang lebih baik.
Karena sekarang kan sulit mereka di lapangan. Bagaimana diatur MCK-nya di lapangan, airnya macam-macam.
Walaupun seperti PMI, PU juga.
Menyiapkan tangki-tangki air, tapi kalau begitu banyak tentu tidak bisa juga, sumber airnya juga tidak sebesar itu di Palu.
Sebelum jeda Pak, saya tertarik dengan pernyataan Bapak mengenai akan melibatkan pihak geologis untuk melihat bagaimana potensi bencana susulan yang terjadi di Palu.
Adakah wacana untuk memindahkan ibu kota Sulawesi Tengah dari Palu ke lokasi lain mengingat memang lokasi Palu terbilang rawan bencana, Pak?
Seluruh Sulawesi Tengah itu rawan bencana.
Artinya bukan hanya Palu.
Jadi Palu, Donggala, di Poso, pernah di Luwuk, pernah.
Jadi memang di Sulawesi Tengah itu ring of fire-nya ada di situ. Jadi.
Jadi kalau hanya karena masalah gempa Palu dipindahkan sebagai ibu kota memang sulit.
Karena tidak ada yang terbebas.
Itu dari.

Yang penting di dalam kota sendiri ada daerah-daerah kantong-kantong.
Yang bahayanya lebih besar.
Itulah yang kemudian penduduk dari situ direlokasi.
Ke tempat yang lebih aman.
Karena itu mungkin kita agak di kaki bukit sehingga tsunami tidak sampai ke situ dan lain-lainnya. Jadi.
Diminta pendapat itu.
Tapi sebagai pindahan ibu kota belum dipikirkan.
Baik, terima kasih, Pak. Kita akan berbincang lagi setelah jeda berikut.
CNN Indonesia, program spesial kami bersama Sulawesi Tengah akan kembali sesaat lagi. Anda masih bersama kami di program spesial CNN Indonesia, kami bersama Sulawesi Tengah dan masih bersama Bapak Jusuf Kalla. Pak Jusuf Kalla, kalau tadi kita sudah berbincang mengenai saat rehabilitasi yang sekarang dilakukan.
Ketika kita menyadari bahwasanya Sulawesi Tengah, Bapak sendiri mengakui sangat rentan terjadi bencana.
Tetapi hal ini masih terus terjadi karena kita tinggal di negara ring fire.
Seperti apa sebenarnya Pak penerapan mitigasi bencana?
Memang ini selalu menjadi bahagian pembicaraan kalau terjadi gempa.
Sebenarnya ini harus dibicarakan sebelum gempa, sebelum bencana kan.
Memang ada daerah tertentu yang sudah.
Secara pendidikan semua sudah tahu.
Kemudian juga latihan-latihan khususnya di Padang itu berlaku atau di Panjang Sumatera, di Bengkulu.
Mereka bikin latihan-latihan, tapi belum intensif seperti di Jepang contohnya.
Ini yang harus di selalu latihan, penjelasan, informasi, kemudian latihan, kemudian juga harus ada sistem.
Di mana kita masyarakat mesti lari kalau ada bencana begini.
Di mana mereka harus tinggal seperti itu.
Ini semua merupakan langkah yang harus dilihat sepanjang tahun.
Jadi setiap tahun mesti setiap kota layaknya nanti kita kasih instruksi harus latihan.
Karena itu saya katakan itu bahwa perlu ada pendidikan manajemen krisis.
Karena mesti ketahui kalau terjadi apa-apa di mana pegawai itu berkumpul.
Siapa yang harus memonitor?
Di mana mereka mau metugaskan untuk melayani masyarakat.
Nah, ini yang memang perlu sekarang kita buat seperti itu kan.
Dan memang tugas itu sebenarnya oleh undang-undang telah ditugaskan oleh BNPB. PB.
Itu untuk menangani bencana termasuk melatih mitigasi dan sebagainya.
Nanti tentu kita akan peringatkan seperti itu.
Kemudian terkait dengan relawan, Pak.
Berbicara mengenai relawan, tidak hanya memberikan perhatian dari warga Indonesia sendiri, tapi juga internasional.
Yang saya lihat di lapangan agak sedikit terjadi kebingungan.
Terutama ya, bagaimana delegasi penugasan mereka, kemudian distribusi bantuan sendiri sangat membutuhkan relawan.
Ketika relawan lokal tidak bisa bekerja sama.
Apakah ke depannya memang kan ada kebijakan terkait dengan seberapa besar relawan lokal internasional bisa berperan terhadap sejumlah peristiwa yang boleh jadi akan terjadi di Indonesia?
Bisa menjadi relawan, tergantung juga keahliannya.
Banyak lembaga-lembaga sosial yang mengerahkan anggotanya atau masyarakat dari seluruh Indonesia.
Ada dari Jawa, ada paling banyak tentu dari Sulawesi karena gampang, baik selatan juga dari utara.
Sulawesi Barat apalagi itu mengirimkan orang dan juga lembaga sosial.
PMI contohnya itu saya hampir 3.000.
Relawan yang bekerja baik lokal maupun dari luar, seperti itu.
Dibutuhkan untuk melayani masyarakat.
Memang ada juga relawan yang hanya datang 2-3 hari atau seminggu, setelah itu pulang, melapor sudah bekerja.
Tapi dibutuhkan jangka panjang ini.
Setidak-tidaknya sampai selesai hunian sementara dibangun.
Lebih teratur.
Karena banyak relawan juga macam-macam, ada relawan kesehatan itu, rumah sakit di sana kan sebagian sudah berfungsi.
Jadi tidak perlu lagi dievakuasi keluar Sulawesi Tengah ke Makassar atau ke Balikpapan atau ke Jawa.
Jadi relawan itu memang punya tugas masing-masing sesuai keahliannya.
Ada juga tugas hanya evakuasi.
Ada juga relawan asing dari Perancis, dari mana.
Yang bekerja walaupun membutuhkan izin, membutuhkan partner.
Tidak boleh mereka kerja sendiri.
Turki juga ada seperti itu.
Kita terbuka walaupun kita tidak minta.
Kita terbuka dan tapi kita tidak minta.
Kalau ada yang mau datang silakan.
Tapi sesuai prosedur yang ada.
Ya, terakhir Pak.
Harapan Bapak terhadap Palu sendiri, baik itu bagaimana pemerintah daerah bisa kembali memberikan kepercayaan kepada masyarakat.
Karena tadi Bapak katakan sedikit kepanikan tuh berimbas.
Terhadap bagaimana roda perekonomian Palu dan Palu ke depannya?
Ya, ini memang beda antara bencana di Palu dan Lombok.
Kalau di Lombok itu bencana itu di luar kota.
Di kampung-kampung, di pedesaan tersebar.
Kalau di Palu justru kotanya yang kena.
Jadi pusat ekonomi.
Kalau di Lombok itu ekonomi tetap jalan karena.
Jagung atau tembakau atau apa pun ditanam rakyat masih bisa dijual.
Kalau di Palu ya memang rusak gitu kan kalau ada.
Tapi sekarang pasar sudah jalan.
Toko-toko juga sudah sebagian dibuka.
Jadi ekonomi juga sudah bergulir lah.
Nanti apalagi kalau proses rehabilitasi rekonstruksi jalan di mana triliunan uang masuk ke daerah itu.
Saya kira ekonomi akan kembali pulih.
Cita-cita kita, kita ingin membangun Palu yang baru.
Kita dulu gagal membangun Banda Aceh yang baru di Banda Aceh.
Karena masyarakat susah dipindahkan.
Tapi di sini jelas ada daerah bahaya di mana masyarakat harus pindah.
Itu tidak boleh ada tawar menawar di situ.
Sehingga dibuat suatu infrastruktur yang lebih baik.
Sehingga terkelola masyarakat itu ya lebih baik lagi.
Baik, terima kasih Pak JK untuk waktunya berbincang bersama kami di CNN Indonesia.
Demikianlah program spesial kami bersama Sulawesi Tengah.
Dan perbincangan tadi sudah memberikan harapan bagi warga Sulawesi Tengah.
Akibat ada bencana likuifasi, gempa, dan tsunami.
Bahwasanya Sulawesi Tengah akan bisa kembali seperti sedia kala.
Saya Yudi Yudawan, sampai jumpa.
Terima kasih, Pak.